Dia adalah teman kuliah saya.
Kok Abang gak suruh masuk sih?
Itu dia masalahnya, karena dia sedang buru-buru dan.
Saya akan menemani dia untuk menyelesaikan urusan dia.
Oh gitu, ya udah.
Kalau ada apa-apa langsung telepon aku ya, Bang.
Ya udah, Ibu capek.
Ada apa sih, Bang?
Kay sudah melihat dokumen-dokumen saya.
Apa itu benar?
Emang benar yang ayah kamu bilang?
Kamu tidak usah menyangkal.
Putra sudah mengakuinya.
Apa maksud kamu melihat dokumen-dokumen penting ayah?
Udah, jangan ada yang ditutup tutupin.
Sekarang saatnya kamu harus jujur ya.
Jangan ada yang diumpetin lagi.
Kay terlalu penasaran soal manusia harimau.
Ayah ada hubungannya sama manusia harimau itu.
Kamu tuh terlalu banyak baca buku mitos deh.
Jadi kamu kayak gini deh.
Apa ada untungnya kamu mengetahui mitos tersebut?
Dan kenapa kamu mensangkut pautkannya dengan ayah?
tapi kay enggak salah duga kau ya
Kok ya.
Banyak hal yang menjurus ke semua itu.
Kamu hanya dikuasai dengan cerita-cerita mistis itu.
Kay.
Kenapa kamu gelisah?
Di dalam ada Sekar anak saya.
Saya tidak mau kalau sampai dia mengetahui.
Ki Maung ada di sini.
Sampai kapan kamu menyimpan rahasia ini?
Kimau, apa tujuan Kimau datang ke sini?
Ada hal yang sangat penting yang saya bicarakan.
Lebih baik kita bicarakan di luar sana.
Dia adalah teman kuliah saya.
Kok abang gak suruh masuk sih?
Itu dia masalahnya.
Karena dia sedang buru-buru dan.
Saya akan menemani dia untuk menyelesaikan urusan dia.
Oh gitu, ya udah.
Kalau ada apa-apa langsung telepon aku ya, Bang.
Ya udah, Ibu capek.
Kalian juga tidur ya.
Sebenarnya siapa ya?
Tamu ayah datang kok malam-malam kayak gini?
Aku jadi penasaran deh.
Udah dong, kita kan disuruh tidur.
Aduh, ke mana lagi sih?
Risa, aku mau tahu mereka pergi ke mana.
Lo gak inget tadi bokap lo marahnya kayak apa?
Gue yang bukan anaknya takut.
Pokoknya lo gak boleh ke mana mana malam ini ya.
Gue sebagai sahabat lo yang setia dan baik hati ini.
Jadi begitulah kejadiannya tadi, Gumara.
Dan aku mohon bantuan kamu.
Hanya kamulah yang mampu memiliki.
Untuk melacak ini semua dibandingkan dengan kami.
Saya masih tidak nyangka.
Rajo Langit masih mencari anaknya.
Ke sini sudah bertahun-tahun lamanya.
Raju Langit melacak anaknya di berbagai macam pulau.
Hanya seorang diri.
Dan apa yang dilakukan itu sia-sia.
Bahkan kami tidak tahu keberadaan dia itu ada di mana.
Hingga dia harus pulang ke Bengkulu.
Jadi aku mohon bantuan kamu.
Untuk kali ini saja.
Kalau sampai masalah ini tidak terselesaikan.
Aku khawatir masalah ini akan menjadi meluas.
Dan bisa mengancam Alina.
Bahkan anakku sendiri, Sekar.
Saya akan coba.
Untuk mencari Rajo Langit menggunakan indera pelacak saya.
Meskipun saya sudah lama tidak menggunakannya.
Saya bisa menemukan Rajo dengan tepat.
Terima kasih, Kumara. Ya. Ayo. Gumara.
Syukurlah kamu datang Kumara. Alang.
Jejaknya Rajo. Tapi
Saya kehilangan jejaknya di sini.
Inilah tempat terakhir.
Untuk melacak di mana keberadaan Rajo.
Demi masa lalu kita.
Demi Rajo Langit.
Cuma kau yang punya ilmu itu.
Demi Raja Langit.
Saya rela melanggar komitmen saya.
Untuk tidak berhubungan dengan ilmu Inye.
Meskipun keselamatan keluarga saya terancam.
Kamu jangan khawatir, Gumara.
Tanpa kamu minta pun.
Kami rela untuk menjaga keluarga kamu.
Ada apa, Gumara?
Saya cukup mengenali tempat itu.
Kenapa kita harus pergi dari pertarungan tadi?
Sekarang aku pergi.
Untuk memecah konsentrasi lawan-lawanku.
Sekarang kita mempunyai tangkapan yang bagus.
Rencanamu memang sangat hebat.
tapi biar kita tahu
siapa yang akan menang
Orang itu?
Dia adalah ayahnya Sakti.
Supaya anakku Sakti.
Tidak ada yang mengganggu lagi.
Kita buat pelakunya.
Seolah-olah Kidayun.
Kenapa kau berhenti, Gumara?
Saya tidak bisa mendeteksinya.
hakim pulang dari rumahnya
Rajo itu di sini. Aku.
saya sudah ketawa baru
Yakin.

Saya hanya bisa mencium keberadaan dia sampai di sini saja. Setelah itu saya tidak
Ke kanan atau ke kiri. Saya sama sekali tidak tahu.
Sudah hampir pagi kita mengejar jejak mereka.